Ada yang tidak kalah menarik dari Sumatera, seorang bocah di Mandailing Natal, Sumatera Utara
Mempunyai cara unik untuk menjinakkan kerbau yang sedang mengamuk.
Yakni dengan memainkan salah satu alat musik tradisional adat Mandailing, seruling bambu.
Muhammad Rifai, siswa sekolah menengah pertama Negeri 5.
Panyabungan Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara ini.
Setiap sore selalu bermain di pinggir sungai Aik Pohon Madina, tempat puluhan ekor kerbau mandi.
Tidak jarang saat mandi di sungai, kerbau-kerbau tersebut berkelahi.
Dan Rifai pun memainkan lagu adat Mandailing Onang-Onang.
Suara seruling bambu tersebut berhasil menenangkan kerbau yang sedang mengamuk.
Kerbau-kerbau tersebut diam seolah mendengarkan alunan musik seruling.
Rifai mengaku tertarik belajar memainkan seruling.
Sejak mendengarnya dalam pesta adat di kampungnya 6 bulan lalu.
Kini, ia sudah mampu memainkan sejumlah lagu Mandailing.
Berapa lagu yang pandai mainkan sulingnya? Udah ada 10 sekian. Udah ada 10 lagu. Iya. Udah pernah ikut kompetisi? Udah waktu kurang 9 tersantar. Oh, waktu ada acara Gordang 9. Iya. Dapat juara berapa, Dek? Juara 3. Rifai mengaku senang jika kerbau yang sedang mengamuk tersebut bisa tenang setelah mendengar alunan seruling miliknya.
Budiman Amin Tanjung, Mandailing Natal.